Teman baiknya Bianca. Kok kalian biarin sih Bianca minum alkohol seperti itu? Dilarang dong. Ya, tapi kan Om Bianca... Diam! Diam! Om minta kalian pergi dari sini. Om tidak mau melihat muka kalian lagi. Dan jangan pernah kalian datang menemui Bianca lagi.
Apa? Ini semua tuh gara-gara lo, Put. Gara-gara lo. Apaan? Eh, lo pada tuh jangan ngaco ya. Ini semua itu nggak ada hubungannya sama Putri. Eh, asal lo tahu ya, kemarin waktu pesta Cheers Bianca itu minum Baileys sampai satu botol gara-gara siapa?
Lo kan yang nyuruh.
Kenapa sih lo masih dendam gara-gara kue lo gue injak?
Iya, Put. Coba aja lo ngebiarin abang lo ngangkat teleponnya Bianca.
Bianca tuh gak bakal mabok.
Gak bakal ngejatuhin gelas di meja.
Tangannya gak bakal luka, dia gak bakal dibius.
Gak bakal dijahit nyampe koma kayak sekarang, Putri.
Dara, Om mau tanya sama kalian.
Sewaktu kemarin kalian pesta kemenangan cheerleaders kalian.
Apakah Bianca ada mengkonsumsi minuman beralkohol?
Berarti benar analisa kamu.
Berdasarkan hasil tes darah Bianca yang mengandung alkohol.
Maka dapat disimpulkan bahwa penyebab komanya Bianca adalah
Darahnya yang mengandung alkohol yang dimasuki zat anestesi untuk pembiusan.
Ini memang sangat berbahaya.
Jantungnya Bianca sudah tidak berfungsi.
Seandainya selang inkubasinya dicabut.
Napasnya akan terhenti.
Kita akan menghadapi kenyataan.
Secara medis, Bianca sudah dikatakan meninggal.
sabar ya pak
bapak harus sabar
bapak harus sabar
Aku percaya segala penentunya adalah Allah.
Segala teori manusia.
Nggak akan terjadi jika Allah menghendaki.
Aku berharap Allah memberikan mukjizatnya untuk Bianca.
Kak. Permisi ya. Bi. Bi. Bi.
Pak, silakan Pak, duduk sini, Pak.
semua silahkan langsung sini ya
Kamu jangan main-main, Put.
Bang, Putri gak main-main.
Ini beneran Bianca koma.
Dan secara medis, dia udah dinyatakan meninggal.
Abang sekarang doain Bianca aja ya.
Semoga Bianca bisa cepat bangkit dari komanya.
Abang pasti doain dia, Put.
Tapi kayaknya abang harus ke sana lihat keadaan dia.
Bang, lebih baik jangan dulu deh, Bang.
Putri takut nanti malah memperkeruh suasana.
Situasinya masih gak baik buat Abang.
Abang percayakan sama Putri.
Enggak.
Abang tetap harus ke sana sekarang.
Bang jangan nekat.
Put, udahlah biarin aja bang lo ke sini.
Kesian juga dia, daripada dia kepikiran.
Iya sih, aku ngerti perasaan abang aku.
Aku gak mau.
Kalau kedatangannya nanti.
Malah bikin Rasti dan Dara makin nyalahin dia.
Terus akhirnya papanya Bianca tahu.
Iya juga sih.
Saya akan bawa anak saya ke rumah sakit.
Rumah sakit di Singapura, Dok.
Dok, saya nggak tahu.
Nggak peduli resikonya apa, dok.
Dok, dengar saya, dok.
Saya sudah sangat lelah berdebat dengan Bapak.
Saya sudah.
Kalung ini punya resiko.
Bapak pikir dengan mengeluarkan pasien dari ruang ICU.
Dan membawa berangkat ke luar negeri menggunakan pesawat terbang.
Dengan kondisi pasien yang koma.
Sesuatu yang mudah.
Berapapun yang Bapak bayar, itu tetap beresiko.
Tubuh Bianca sangat rentan.
Salah prosedur sedikit.
Itu Bapak harus tahu.
Saya yakin ini bisa dilaksanakan, dok.
Asal kita kerahkan dokter-dokter yang ahli dalam pemindahan itu.
Saya yakin ini bisa dilaksanakan, Dok.
Bapak harus percaya sama saya.
Karena itu bukan solusi.
Terus solusinya apa dong?
Dengan membiarkan Bianca anak saya koma selama hidupnya.
itu solusinya dok
seharusnya bapak yang berusaha untuk memperbaiki keadaan saya
bapak harus percaya sama saya
Seharusnya Bapak yakin.
Kalau satu hari mukjizat itu akan datang untuk menyembuhkan anak Papa.
Atau Bapak memilih pilihan yang kedua?
Saya nggak mau dua-duanya, Dok.
Saya tidak percaya pada mukjizat.
Dan saya tidak mau anak saya mati percuma.
Teknologi sekarang sudah canggih, Dok.
Orang-orang sudah pintar dalam ahlinya.
Baiklah, kalau memang itu yang Bapak yakini.
Saya tidak akan ikut bertanggung jawab kalau terjadi satu hal.
Seharusnya Bapak berkaca pada peristiwa kemarin.
Karena ego dan kecerobohan Bapak.
Sehingga membuat anak Bapak mengalami koma.
Ini bisa.
Kamu yang menyebabkan Bianca seperti ini.
Kalian bertanggung jawab.
Jangan berlagak bodoh.
Gara-gara kalian Bianca sampai koma seperti ini.
Katanya kalian itu teman baik.
Kalau kalian teman baiknya Bianca,
Kok kalian biarin sih Bianca minum alkohol seperti itu?
Tapi kan Om biar Diam!
Minta kalian pergi dari sini.
Om tidak mau melihat muka kalian lagi.
Dan jangan pernah.
Kalian datang menemui Bianca lagi.
Di saat Om susah.
Om tidak punya uang.
Segala macam masalah Om bisa hadapi.
Om punya uang.
Tapi Om tidak bisa.
Menolong anak Om sendiri.
Maaf kalau Putri lancang.
Mungkin Allah menghendaki cara lain.
Untuk menyelesaikan masalah yang sedang Om alami saat ini.
Apa yang bisa diselesaikan tanpa uang?
Semua harus pakai uang.
Berdoa dan memohon sama Allah.
Doa saja tidak cukup tanpa usaha yang maksimal.
Untuk mendapatkan sesuatu yang maksimal.
Tapi ada kalimat dari Bunda Putri.
Yang Putri suka banget.
yakin akan deservesita untuk badan yang
Pasti sesuai kehendak Allah.
Allah yang Maha.
Mengetahui. Apa maksudnya itu? Hari ini.
Putri baru aja ketahui.
Kita Bianca atas izin Allah.
tentang warga nasional allah
Pun atas izin Allah.
Begitu juga dengan cara penyembuhannya.
Doa ataupun usaha, semuanya atas izin Allah.
Intinya, kita harus yakin dan percaya kalau semua yang terjadi dalam hidup kita ini
Atas izin, kehendak dan ketetapan dari Allah.
Kalian memang anak baik.
Tidak seperti Rasti dan Dara yang cuma taunya hura-hura aja.
Kalau nanti Bianca sampai sembuh dengan izinnya.
Om mau kalian menjadi teman baik untuk Bianca.
Insya Allah kita dapat menjalankan amanah dari Om.
Kita bisa menjadi teman yang baik.